Kita ke informasi selanjutnya, foto dan video seorang polisi bersama seekor kucing jenis Persia saat melakukan pengamanan aksi demo tolak Omnibus Law.
Undang-Undang Cipta Kerja di Magelang menjadi viral di media sosial.
Foto dengan caption bertuliskan "Lur ono kucing pelacak" atau kawan.
Ada kucing pelacak diunggah akun Twitter milik @jawafest pada Jumat pekan kemarin.
Usut punya usut, ternyata kucing yang dibawa polisi tersebut bukan kucing pelacak milik Polres Magelang.
Kucing jenis Persia ini milik warga yang melintas di depan puluhan polisi yang sedang melakukan pengamanan aksi demo tolak Omnibus Law.
Undang-Undang Cipta Kerja di depan sebuah mal terbesar di Magelang pada Jumat kemarin.
Hal tersebut ditegaskan oleh Wakapolres Magelang Kompol Aron Sebastian di halaman depan parkir mal pada Selasa siang.
Sempat viral anggota yang bawa kucing itu gimana?
Enggak, itu hanya kebetulan ada warga.
Saja, warga yang senang dengan polisi.
Kemudian warga tersebut memang pembawa kucing, sehingga polisi diajak untuk berfoto bersama kucingnya itu aja.
Tapi sempat viral ya, ada foto polisi yang dengan kucing itu.
Ya, berarti polisi disenangi masyarakat ya.
Bukan anjing, bukan.
Bukan, itu kucing Persia. Itu kucing Persia.
Yang Persia ya?
Bukan kucing pelacak ini?